Ke informasi lain, istri tersangka AL, pelaku pembunuhan dua pegawai pajak di Nias,
Mendatangi Mapolres Nias, Sumatera Utara bersama kuasa hukumnya.
Mereka menyerahkan berkas surat paksa dari kantor pelayanan pajak Pratama Sibolga.
Yang mereka terima sebelum pembunuhan petugas pajak terjadi.
Tunggakan pajak itu dianggap tidak sebanding dengan aset yang mereka miliki.
Tunggakan pajak diduga membuat tersangka AL emosi dan membunuh petugas pajak.
Istri AL mendatangi Mapolres Nias dan menunjukkan surat paksa dari kantor pelayanan pajak Pratama Sibolga.
Menurut istri AL, pajak yang dikenakan tidak sebanding dengan aset dan modal usaha jual beli karet yang mereka miliki.
Dia mengaku sudah membayar pajak usaha mereka sebelum peristiwa pembunuhan petugas pajak terjadi.
Mana uang segitu, sedangkan modal kita aja nggak sampai begitu.
Nggak sesuai dengan.
Harga pajak itu, Pak. Modal kami aja nggak segitu.
Dijual semua itu pun nggak sampai segitu.
Kuasa hukum tersangka menyampaikan permintaan maaf ke keluarga korban.
Penyebab pembunuhan diduga karena tersangka AL emosi menerima surat paksa dari kantor pajak Sibolga.
Dari bukti surat tertanggal 22 Desember 2015,
Pelaku menerima surat dari kantor pajak Sibolga berisikan tunggakan pajak tahun 2010 dan 2011.
Saat kejadian 12 April 2016.
Kedua korban dari petugas pajak mengantarkan surat paksa tunggakan pajak senilai 14,7 miliar rupiah.
Kami mengatasnamakan keluarga yang pertama mengucapkan permohonan maaf sedalam-dalamnya kepada keluarga korban.
Dan juga kepada seluruh bangsa Indonesia karena kejadian ini.
Seorang pengusaha AL membunuh dua petugas pajak di Nias, Sumatera Utara pada 12 April.
2016. Kejadian ini menyita perhatian publik, termasuk Presiden Joko Widodo. Budiman Amin Tanjung.